Kami baru saja menerima informasi bahwa telah terjadi gempa dengan magnitudo 6,7 pada pukul 16.05 waktu Indonesia Barat.
Dengan lokasi 52 km barat daya Sumur, Banten, dengan kedalaman 10 km.
Gempa yang terjadi menimbulkan getaran hingga dirasakan di ibu kota dan sekitarnya.
BMKG menyatakan gempa tidak berpotensi tsunami dan warga diharapkan untuk tetap waspada kemungkinan terjadinya gempa susulan.